Erika. Bodoh kamu. Yuda. Yuda.
Kita tunggu di sini saja.
Kamu harus bisa menerima kepergiannya.
Sudah ada yang menghendakinya.
Jika hanya karena kepergiannya.
Kamu akan mengakhiri hidup kamu sendiri.
Kamu tidak menyiksa diri kamu sendiri.
Mama nggak merasa.
Makan.
Seperti apa yang saya rasakan saat ini.
Kamu sangat terpukul.
Akan kematian Erika.
Masa depan kamu.
Kamu menyiksa diri.
Tidak akan membuat Erika hidup kembali.
Kamu harus sadari itu.
Itu telah padam, Ma.
Dan sudah sangat sulit untuk dinyalakan kembali.
Biarkan api itu padam.
Seperti padamnya kehidupannya Erika.
Yang begitu mendadak dan tragis.
Kalau kamu mempunyai pikiran begitu.
Berarti kamu juga mengecewakan Mama.
Mama sudah kehilangan Yudi.
Dan sekarang Mama harus kehilangan kamu.
Sampai hati kamu, Yuda.
Hati Mama sudah begitu terluka.
Dan kamu akan membuat luka itu semakin besar.
sampai jumpa lagi
Itu dia, Bos. Ayo jalan.
Ikuti kemauanku. Jika tidak,
Apa kabar, Ben?
Desi? Aku tidak mengerti. Mengapa ini kau lakukan padaku? Hah? Mengapa?
Saya menginginkan uang.
Dan saya berharap kamu bisa memperkaya saya.
Apa kamu pikir di zaman sekarang masih ada orang waras?
Lepaskan aku, Desi. Aku tidak mau diperlakukan seperti ini.
Ya, ya. Saya akan lepaskan kamu.
Setelah apa yang saya minta, kamu akan saya lepaskan.
Berapa yang kamu minta?
Hanya 200 juta. Ditambah dengan sertifikat tanah.
Mereka tuh orang-orang yang telah menghancurkan kehidupanku dan membuat kehidupan.
Aku akan memberikannya padamu. Betul. Kalau begitu, berikan, Kunti. Aku akan memberikannya.
Tapi kamu harus memberikan imbalannya.
Aku harus membayarnya.
Tidak, imbalannya cuma satu.
Kamu pasti bisa melakukannya.
Kamu harus menjadi pengikutku.
Baiklah, aku akan menuruti permintaanmu.
Rupanya itu warga baru dari dunia kematian yang bernama Erika.
Lumayan. Cantik juga.
Tapi dia telah melanggar peraturan.
Harus memberikan ganjarannya.
Terima kasih, Kunti.
Tanda tangani ini.
Atau kamu akan lebih menderita lagi.
Kalau tidak mau menandatangani selembar surat ini.
Kamu iblis, Desi.
Kamu baru tahu kalau saya iblis.
Tanda tangani surat ini, Bruno.
Atau saya akan membuat kamu lebih menderita lagi.
Aku tidak akan pernah menandatangani surat itu.
Bangsa.
Sampai jumpa.